Saudara, bus rombongan study tour siswa SMP PGRI 1 Wonosari
Menabrak truk di Jalan Tol Jombang Mojokerto, Jawa Timur.
Akibat kecelakaan itu dua orang meninggal dunia.
Inilah kondisi bus pariwisata saat dievakuasi menuju Satlantas Polres Jombang.
Bagian depan bus rusak berat setelah menabrak truk di KM 694 jalur tol Jombang Mojokerto mengarah Surabaya.
Kecelakaan terjadi saat bus yang mengangkut 33 siswa melakukan perjalanan pulang.
Usai menggelar kegiatan study tour di Yogyakarta.
Terdapat data bahwasanya sopir tersebut tidak ada cadangan sopir.
Kemungkinan menurut dari keterangan saksi yang ada dalam bis itu mengalami microsleep.